Kok perhiasannya dikeluarin semua sih? Dilihat.
Lagi nyari cincin nih, tau nggak?
Abis abah pelit sih.
Nggak mau bayarin cuci cincin pejabat nih.
Itu tandanya apa?
Kalau tahu reaksinya kayak begini cepetnya.
Tau gitu dari dulu aja.
Ibu jodohin si Ramadi sama si April.
Tapi juga ibu lagi bingung nih, Be.
Soalnya si April itu sibuk.
Dia kayaknya lebih mementingkan kerjaan sama kuliahnya.
Ini B bisa dari kerja dia pulang sebentar.
Terus dia pergi lagi buat kuliah.
Nah, nanti buat anak kita sama cucu cucu kita.
Kalau ibu rasa juga si April nggak cocok sama Ramadi.
Ntar anak kita jadi keteteran.
Dia mikirin diri sendiri, boro-boro mikirin kita nanti.
Cariin jodoh buat Ramadi.
Mendingan kita serahin aja sama Ramadi sendiri.
Siapa calon bini yang paling cocok buat hatinya.
Calon istri Ramadi harus masuk dari seleksi ibu.
Karena ibu nggak mau kejeblos lagi kayak dulu.
Babe ngejodohin si Ramadi sama Rumana.
Orang tuanya apa tuh?
Ngaku ngaku kaya tapi minta duit terus sama kita.
Seneng banget nih Rob.
Soalnya kan hari ini hari terakhir kita kerja, besok libur.
Ya karena besok libur, berarti ini hari terakhir untuk ngumpulin monthly report sebelum cuti Lebaran, Rob. Siap, Komandan. Semua reportnya udah.
Selesai, laporan selesai. Oh ya Rob, aku boleh nggak minta izin untuk buka puasa bareng sama keluarga kamu hari ini?
Kan sama ini aku selalu buka puasa sendiri di kosan. Ya paling sekali-sekali sama klien atau sama kamu juga.
Tapi kan aku belum pernah nih buka puasa sama keluarga kamu, Rob. Sebenarnya aku perlu ngasih.
Orang rumah dulu biar disiapin untuk kamu, Re. Tapi gimana ya? Iya deh, Re. Orang rumah juga.
Pasti senang kalau kamu ikut buka puasa bareng di rumah. Makasih ya, Rob, kamu udah ngasih aku.
Kesempatan untuk merasakan kehangatan keluarga Jakarta sebelum aku pulang ke Semarang. Sama-sama.
Tapi kan kita pulangnya lebih duluan, jadi masih waktu jeda untuk buka puasa itu panjang.
Justru aku senang aku bisa bantu masak-masak. Masak? Emang kamu bisa masak? Ya Rob, jangan ngeledek kayak
Gitu lah Rob, ya pasti bisa masak lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben lagi nih hari udah pulang.
Iya nih, Bu. Ramadi agak gak enak badan. Mau istirahat. Di, gimana kalau besok?
Kita undang April buat buka bersama di rumah ini. Maaf ya, Bu, tapi Ramadi nggak tertarik sama Aprilia.
Kenapa? Emang kurangnya apa sih? Apalagi sekarang kan dia tuh pendidikannya tinggi, lebih cantik.
Coba Rumana. Nggak sebanding kan? Rumana juga sempet kuliah di luar negeri, Bu. Iya, sempet kuliah di luar negeri, tapi nggak lulus-lulus.
Karena orang tuanya pelit buat ilmu anaknya. Kalau Aprilia itu sekarang lagi.
Sekolah lagi S3, sebentar lagi dokter. Coba, kan nanti buat anak-anak lu bagus. Bu, Rahmadi ini sedang mencari calon istri.
Bukan cari partner kerja, Bu. Cari pendamping hidup. Biar Rahmadi bisa membangun keluarga yang sakinah.
Buat ngedampingin hidup lo.
Kayaknya Ramadi nggak mau.
Lebih dekat lagi sama dia, Bu.
Lagian kalau ibu mau tahu.
Sebenarnya Ramadi masih sangat mencintai Rumana, Bu.
Udahlah, Bu.
Tolong beri Rahmadi ruang.
Kalau saya udah ngecewain Ibu.
Kok perhiasannya dikeluarin semua sih? Dilihat.
Nggak mau bayarin cuci cincin pejabat nih.
Habis Umi sih pengen banget tuh.
Emang apa sih hebatnya tuh cincin?
Nih dengerin ya.
Kalau kita pakai cincin.
Satu nih aja.
Kagak ada yang pake.
Nah, itu berarti.
Mengangkat derajat kita.
Sebagai orang kaya.
Tapi kan perhiasan Umi.
Buang-buang duit aja.
Ini kan namanya demi gengsi.
Dengan pakai cincin ini.
Mengangkat derajat kita.
Habis apa saja yang berkaitan dengan emas.
Umi pasti kagak mau kalah.
Selalu aja ada alasan.
Untuk membela kebenarannya.
Baru tuh Abah. Oh iya, Bah.
Ntar sore kita jadi ya.
Ke rumahnya Haji Rasidi.
Emang kalau telepon aja kenapa sih, Mi?
Abah males banget tuh.
Kesel tuh sama istrinya Rasidi.
Saya juga sama.
Tapi kalau ditelepon, Mbak.
Kagak bakalan deh diangkat sama dia.
Mendingan kita datengin aja ke rumahnya.
Nerima dengan baik.
Ya kalau begitu Abah ikut aja deh, Mi.
Gimana baiknya deh.
Umi.
Ada yang nyariin tuh, Mi.
Siapa sih yang ganggu kita aja nih?
Gak tau, Mi, di depan.
Namanya sih katanya Bu Rosa.
Sore dia udah datang lagi.
Ngapain lagi tuh orang datang kemari tuh?
Kan janjinya sore.
Bu Rosan tuh, nih yang jual cincin ini nih.
Gua ke sana dulu ya.
Jagain tuh mas gue.
Di mana orangnya, Rum?
Di luar, Mi, tadi udah suruh masuk tapi nggak mau.
Ya udah, Umi aja yang keluar ya.
Eh, Bu Rosa, kenapa nih datang lagi kemari?
Mau jual cincin lagi ya?
Aye sengaja datang kemari.
Mau minta uang cincin yang Bu Haji beli dari Ayeh.
Katanya bayarnya ntar sore tuh cincin.
Kok gini hari udah dateng.
Ayah harus pulang ke Pondok Indah sekarang.
Jadi sangat riskan kalau saya ngutangkan berlian yang berkualitas tinggi seperti yang Bu Haji beli itu.
Lu gimana sih jadi pedagang pelin pelan bener.
Gue kagak gablek duit.
Waduh, terus gimana dong Bu Haji?
Ya salah siapa sendiri lo yang mintanya cepet.
Ya, pan Bu Haji udah berniat beli cincin tuh.
Begini aja deh, Bu Haji.
Tuh cincin yang Bu Haji pakai itu 10 gram.
Tapi jangan salah.
Pakai berlian asli.
Dan harganya pun kagak bisa disamain dengan harga cincin yang biasa dijual di pasaran, Bu Haji.
Kalau ditaksir harga cincin 10 gram sama dengan 20 gram.
Bye.